Dan sudah ada Mumtazah Catra Diningrat yang siap melaporkan kondisi terakhir terkait aktivitas vulkanis Gunung Agung di Bali.
Selamat malam, Taza.
Ada peningkatan suhu panas di Gunung Agung dan getaran 3,1 skala Richter yang terjadi di kawasan Gunung Agung.
Indikasi apakah ini sebenarnya, Taza?
Kalau kita mendengarkan penjelasan dari para peneliti PVMBG, Indra,
Sebenarnya karena adanya aktivitas magma di dalam kawah Gunung Agung tersebut.
Karena magma ini sudah naik, Indra, sudah berada di dalam mangkuknya kalau bisa dikatakan seperti itu.
Dan memang masih belum sempat meluber, inilah yang kemudian menyebabkan adanya gerakan-gerakan juga.
Ada beberapa karena ada yang mendorong ke atas, Indra, yang menyebabkan adanya tremor-tremor yang tercatat di satelit dan ataupun seismograf, Indra.
Dan juga kalau kita lihat adanya cahaya yang keluar itu adalah cahaya dari magmanya.
Karena magma ini adalah sebuah kekuatan, bisa dikatakan juga energi.
Begitu Indra, api yang memang bisa mengeluarkan volcano glow.
Volcanic glow ataupun refleksi cahaya yang datang dari api dari magma tersebut, Indra.
Itu yang kemudian kalau kita lihat memang dari adanya citra CCTV mungkin misalnya.
Ataupun dari awan yang berada di atas kawah gunung, memang kita bisa melihat adanya cahaya yang direfleksikan.
Namun pada malam ini Indra, saya tidak melihat adanya cahaya tersebut yang keluar.
Dan pada saat saya konfirmasikan hal ini kepada Kasbani yang merupakan kepala dari PVMB.
Mengatakan bahwa memang ada kemungkinan ada di beberapa titik magma ini mungkin sudah mulai mengeras.
Indra, kalau kita lihat memang di beberapa dokumenter misalnya.
Ada beberapa magma-magma yang sudah keluar, misalnya itu kadang-kadang akan mengeras dan juga akan berubah menjadi abu-abu.
Ini merupakan kemungkinan jika nantinya mengapa tidak terlihat lagi adanya volcanic glow di awan pada malam hari ini.
Namun memang kemarin kalau kita lihat adanya volcanic glow itu memang karena adanya volcano radiative power.
Ataupun kekuatan radiasi dari gunung api yang memang dikeluarkan.
Karena ini merupakan sebuah energi yang memang tercatat sendiri.
Terus mengalami peningkatan dari kemarin sempat 51 megawatt untuk VRP-nya.
Sempat kemarin tercatat sampai 97 megawatt, Indra.
Itu artinya memang kekuatan ini semakin tinggi yang menyebabkan adanya volcanic glow tersebut.
Dan juga karena adanya pergerakan-pergerakan di dalam tubuh Gunung Agung tersebut.
Terus menerus bergerak mencari celah keluar untuk mengeluarkan letusan yang lebih besar diperkirakan.
Itulah yang menyebabkan adanya tremor-tremor.
Walaupun demikian memang tidak ada hingga saat ini tremor-tremor yang dilaporkan dapat terasa yang cukup kuat.
Kecuali memang adanya gempa yang kemarin sempat tercatat 3,1 skala Richter, Indra.
Namun selain dari itu memang sejauh ini bahkan tremor overscale saja tidak ada yang dilaporkan terasa, Indra.
Baik, akibat perubahan arah sebaran abu Gunung Agung, bandara di Lombok dinyatakan ditutup.
Nah, sejauh ini bagaimana perkiraan arah pergerakan arah abu Gunung Agung?
Terlebih jika melihat adanya anomali cuaca beberapa hari terakhir.
Untuk malam hari ini, Indra, kalau saya lihat dari siang hari tadi bahkan pergerakan.
Abunya sudah mulai pergerakan arah angin bahkan sudah mulai berubah.
Kalau sempat mengarah ke arah selatan dan juga tenggara, namun mulai sejak 12 siang.
Pukul 12 siang hari tadi, baik di Lombok dan juga di Pulau Bali.
Sudah mulai berubah, sempat ke barat dan juga barat daya, lalu kemudian berubah lagi, Indra.
Tadi sore bahkan berubah menuju ke arah timur laut.
Itu artinya memang masih menjauh dari arah Bandara Ngurah Rai dan juga diharapkan Bandara Lombok pun.
Juga sudah mulai mengarah keluar begitu dari arah Bandara Lombok.
Itu artinya bisa kita sangat mengharapkan sekali bahwa nantinya jika
Pada pukul 12 kita pantauan itu terus menerus sama.
Mungkin saja nanti Bandara Lombok akan kembali dibuka.
Karena memang rencananya Bandara Lombok hanya ditutup antara pukul 10.37 pagi hari tadi.
Hingga pukul 24 waktu Indonesia Tengah malam hari ini, Indra.
Dan kalau memang ini terus-menerus akan terjadi, memang ini akan kembali dibuka Lombok.
Kalau tidak, kemungkinan memang akan ditutup kembali jika memang abu vulkanik masih berada di ketinggian yang sama.
Karena kemarin tadi pagi tercatat bahwa abu vulkanik masih ternampak.
Di ketinggian 21.000 kaki.
Dan untuk saat ini memang masih belum ada informasi tambahan apakah ini masih terus-menerus terlihat.
Karena pada hari ini Indra sebenarnya tidak ada abu vulkanis yang keluar.
Yang keluar hanyalah asap solfatara.
Yang merupakan asap putih yang keluar dari yang dihembuskan dari kawah Gunung Agung.
Indra, tidak ada abu vulkanik yang kemudian dierupsikan ataupun dikelontarkan dari Gunung Agung pada hari ini.
Saya tidak melihat adanya asap abu-abu yang kemudian keluar setebal kemarin-kemarin.
Hari ini hanya asap tipis-tipis saja sehingga kemudian diharapkan bahwa tidak ada lagi abu vulkanis.
Yang kemudian dilontarkan oleh Gunung Agung yang kemudian bisa membahayakan kawasan.
Peredaran kawasan udara baik di Pulau Bali dan juga di Pulau Lombok, Indra.
Baik, sedikit lagi masih terkait dengan Gunung Agung, kita singgung sedikit tentang warga yang mengungsi.
Kita tahu sebagian adalah pelajar begitu yang mengungsi akibat aktivitas Gunung Agung ini.
Bagaimana pula pemenuhan kebutuhan proses belajar mengajar bagi mereka?
Para pelajar yang berada di pengungsian?
Kalau kita merujuk kepada memang program pemerintah sebelumnya, Indra.
Pada saat mengungsi di bulan September yang lalu.
Para pelajar yang sekolah di sebelumnya mereka bisa mengadakan cuti begitu di sekolah yang lama.
Lalu kemudian pindah di sekolah yang baru di mana mereka mengungsi.
Sehingga mereka bisa masuk dan juga berintegrasi di sekolah-sekolah terdekat.
Namun untuk anak SD, Indra, memang kita tidak perlu khawatirkan terlalu banyak karena
Hari ini mereka telah melalui hari ujian yang terakhir.
Sehingga mereka telah memasuki hari berlibur, Indra.
Dan tidak perlu difikirkan untuk saat ini bagaimana mereka harus menghadapi sehari-hari bersekolah.
Namun dari sekolah-sekolah yang sudah ada.
Sebenarnya memang mereka sudah siap untuk mengintegrasikan para anak-anak pengungsi ini.
Untuk sekolah di sekolah-sekolah yang baru di dekat dari pengungsian.
Jadi memang sebetulnya tidak ada masalah.
Sama yang saya lihat sebenarnya prosesnya seperti pada proses pengungsian di bulan September hingga Oktober kemarin, Indra. Baik, terima kasih.